Usai lelah bekerja, Boy Sultan Siregar justru mencari keringat.
Boy menarik riksau mengangkut istri dan anaknya berkeliling kota Jambi.
Rickshaw adalah alat transportasi tradisional beroda dua dan ditarik manusia yang dikenal di berbagai negara Asia.
Dari kediamannya di kawasan penempatan Paal Merah Lama,
Ayah tiga anak ini mampu menarik riksaunya pulang pergi menempuh jarak sedikitnya 10 km dengan kondisi jalan menanjak dan menurun.
Boy Sultan Siregar yang bertugas di Polda Jambi sebagai Wadansat Brimob.
Mengaku sudah lebih dari setahun menarik riksau 3-4 kali sepekan pada sore hari.
Ia terinspirasi film-film Cina tempo dulu.
Narik-narik becak, ya saya nyontek dari situ. Saya tiru dari Jet Li sama Jackie Chan gitu. Anak sama istri kadang suka protes, olahraga melulu.
Jadi saya ajaklah istri saya olahraga, tapi waktu istri saya sakit, saya ya udah saya bikin becak supaya bisa bawa anak sama istri juga.
Sang istri Vivitan mengaku meski sempat merasa malu, seiring waktu justru merasa senang.
Menurutnya, jalan-jalan sore seperti ini menambah keharmonisan keluarga.
Awalnya sih malu ya, karena banyak orang melihatnya kan aneh. Iya. Tapi lama-kelamaan tuh bahagia karena bisa.

Ibu tidak merasa keberatan suami membawa ibu?
Mangga. Iya.
Olahraga biar sehat. Iya. Ya, semoga banyak yang menggunakan rickshaw untuk olahraga biar kumpul bersama keluarga.
Kegiatan Boy dan keluarga menarik perhatian warga.
Seorang wanita sempat mencoba menarik risau milik Boy.
Tetapi hanya sanggup jika rickshaw tidak berpenumpang.
Enggak berat, tapi cocok kalau buat olahraga.
Ringan, oh gitu.
Tapi ini baru kali ini baru lihat.
Sebelumnya pernah lihat enggak? Di mana?
Nggak pernah sih, nggak pernah lihat kalau orang yang bawa.
Tapi kan biasanya kan bukan orang yang bawa gitu.
Di sela-sela kesibukan kerja, waktu luang yang tak banyak bisa dimanfaatkan untuk menyenangkan keluarga.
Arman Kennedy, Kota Jambi, Jambi.